Polres Tangerang bersama Polsek Cikupa akan menggelar prarekonstruksi kasus pembunuhan disertai mutilasi.
Yang dilakukan oleh Kusmayadi alias Agus kepada Nur Atika.
Warga RT 12 RW 01 Desa Telagasari, Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten.
Sejak Sabtu pagi memadati area rumah kontrakan yang menjadi tempat kejadian perkara.
Pasalnya pihak kepolisian akan mengadakan prarekonstruksi yang direncanakan dilakukan pada Sabtu siang ini.